Indonesia kembali menambah raihan emas di Asian Games 2018.
Emas kali ini disumbangkan dari cabang tenis dari pasangan ganda campuran.
Yang diperkuat oleh Christopher Rungkat dan Aldila Sujadi.
Bermain di final, ganda campuran tenis Indonesia Aldila Sutjiadi Christopher Rungkat.
Menghadapi pasangan Thailand Luksika Kumkhum Sonhak Kratiwatana.
Perebutan medali emas cabang olahraga tenis Asian Games 2017.
Berlangsung di Center Count Venue Tennis Center, Jakabaring Sport City, GSC, Palembang, Sumatera Selatan.
Aldila Christopher akhirnya dapat menaklukkan pasangan Luksika Sonchat dan berhak atas medali emas.
Ini adalah emas ke-10 bagi Indonesia.
Ya senang ya, bangga dan senang banget akhirnya bisa menyumbangkan emas.
Ini kan maksudnya bukan target dari PLT-nya, dari pribadi pun juga nggak menargetkan emas.
Tapi ternyata bisa dapat emas, jadi ya seneng banget.
Ya, luar biasa aja rasanya bisa mendapatkan emas dan bisa memberikan satu medali emas untuk Indonesia.
Dan untuk informasi selengkapnya sudah ada korespondensi.
Indonesia Erlangga Wisnuaji dari Arena Asian Games 2018 di Palembang, Sumatera Selatan.
Selamat malam Erlangga. Erlangga.
Bisa Anda ceritakan mengenai headlight pertandingan hari ini?
Yang sudah dijalankan oleh kontingen Indonesia.
Dan kira-kira besok cabang olahraga mana saja yang berpeluang menyumbangkan medali untuk Indonesia?
Ya, selamat malam Yuda, memang yang menjadi pusat perhatian bagi kontingen Indonesia.
Di pertandingan hari ini di Palembang adalah dari venue tenis.
Di mana akhirnya pasangan ganda campuran kita, Christopher Rungkat dan Aldila Sutjiadi ini.
Sukses merebut medali.
Setelah menaklukkan ganda campuran Thailand dengan skor 6-4, 5-7 dan super tie break.
10-7. Emas bagi Christo dan Aldila ini memang terasa spesial karena bagi Aldila ini adalah kali pertama.
Ia mengikuti ajang multi event olahraga sebesar sekelas Asian Games.
Sementara bagi Christo, Palembang kembali membuktikan merupakan tempat yang istimewa bagi dia.
Karena di tahun 2011 Christopher Rungkat juga merebut medali emas.
Di ajang SEA Games 2011 dan kini kembali di Palembang di Asian Games 2018.
Christopher Rungkat kembali mampu menyumbangkan medali emas bagi Indonesia dari cabang olahraga tenis.
Dan kalau itu tadi pencapaian pribadi bagi Christo dan Aldila.
Namun bagi cabang olahraga tenis, emas Christo Aldila ini memang juga terasa spesial.
Karena di ajang Asian Games cabang olahraga tenis terakhir kali menyumbangkan medali bagi Indonesia adalah di tahun
Pada saat itu.
Indonesia meraih emas di nomor beregu putri dan medali perak di nomor ganda putri lewat Angelique Wijaya dan Wynne Prakusya.
Ini tentunya sekaligus menjadi mengakhiri puasa medali bagi kontingen tenis Indonesia di ajang Asian Games.
Setelah Christopher Rungkat dan Aldila sukses meraih medali emas di nomor ganda campuran.
Namun untuk preview untuk besok, Indonesia juga masih berpeluang untuk menambah pundi-pundi medali emas.
Setelah di cabang olahraga voli pantai.
Indonesia menempatkan dua wakilnya All Indonesian Semifinal.
Di mana pasangan Gilang Ramadan dan Danang Syah akan bertemu di semifinal voli pantai putra.
Melawan rekannya Adi Rahmawan dan Muhammad Ashifa.
Ini artinya dari voli pantai putra Indonesia telah memastikan satu tiket di partai puncak.
Kemudian di nomor voli pantai putri, Indonesia juga telah menempatkan wakilnya.
Satu wakilnya di semifinal, yaitu pasangan Julian.
Dita dan Putu Dini.
Dan selain dari nomor voli pantai, kita juga masih berpeluang di cabang olahraga perahu naga.
Atau traditional boat race yang besok juga mempertandingkan beberapa nomor final.
Dan cabang olahraga sepak takraw juga masih mempertandingkan beberapa nomor.
Yang tentunya harapan kita bahwa cabang-cabang olahraga tadi akan.
Atlet kita mampu tampil baik dan menambah pundi-pundi medali emas.
Bagi kontingen merah putih di ajang Asian Games 2018 kali ini, Yuda.
Terima kasih laporan langsung Anda dari Palembang, Sumatera Selatan.
Dan kami menantikan informasi terbaik prestasi Indonesia di ajang pada besok pagi.
Selamat bertugas kembali.